Oh, lo boleh ya bangga Devon sama Sam ngerebutin lo.
Tapi lo B aja dong, gak usah M.
B aja jangan M. Maksudnya?
Biasa, gak usah maruk.
Siapa yang marah?
Gini ya, gue gak peduli Sam sama Devon.
Tapi kalau Roman itu cuma buat gue. Lo ngerti?
Gue sama Susan tuh gak ada apa-apa.
Terus gue harus percaya gitu sama omongan lo?
Lo lagi cegukan kayak gitu si Susan langsung nyariin air minum buat lo.
lo masih cakep bu
gini aproh dimanjakan

untuk tahu lumayan
program penutup shah prakol
Selama ini gue udah resek sama lo.
Nengok gue dong.
Pikir dia lucu.
Turun tangganya pelan pelan.
Ntar lu jatuh lagi.
Gue lagi disalahin.
Lo boleh ya bangga Devon sama Sam ngerebutin lo.
Tapi lo B aja dong, gak usah M.
B aja jangan M. Maksudnya?
Biasa, gak usah maruk.
Siapa yang maruk?
Gini ya, gue gak peduli Sam sama Devon.
Tapi kalau Roman itu cuma buat gue. Lo ngerti?
Gara-gara si Roman picisan.
Om Pris telat juga.
Berarti dihukumnya barengan sama Rompis dong?
Lu apaan sih?
Iya. Lo bawa buku cetak matematika gak?
ambil aja deh
Kayaknya tadi ada yang asik banget tuh telat sama Wulan.
Yoi, dihukum bareng lagi di lab.
Wah, ngapain aja tuh, men?
Eh, denger ada suara-suara gak?
Tunggu deh, kalau menurut gue nih, Bob, lu kayaknya kentut, Bob, ya?
Soalnya suaranya mirip bet kentutnya Bobby.
Kentut gue mah merdu kali.
Tapi menurut gua ya, ini suaranya tuh kayak ambulan.
Nah, kasih tau.
Galak sekali.
Ada tukang material.
Ntar suka lu ngeliat-ngeliat lu.
Gue kira lu bakal marah karena denger omongannya Devon tadi.
Ya elah.
Omongan itu udah gak masuk kuping gue.
Sama Wulan aja dia bohong.
Sama lu kan kita kan udah kayak kembar gitu.
Ya walaupun kita saudara beda sama lain bapak.
Tapi kan ya kita kan agak mirip-mirip.
Mudah-mudahan sore ini gue bisa diterima nih sama Sisil.
Mudahkanlah pertemuan dua insan yang sedang dilanda cinta ini ya Allah.
Mudahkanlah jodoh hamba dengan Sisi ya Allah.
Dengarkanlah doa Bobby yang imut ini ya Allah.
Semoga terkabul.
Amin.
Aduh, Sisi datang nggak ya?
Di tempat yang penuh sejarah gua nanti tuh.
Siap-siap dulu ya.
Kok gue jadi deg-degan kayak gini ya?
Gue seneng pengen ketemu sama Yayang Roman.
Tunggu dandan dulu.
Kayaknya si Sima kan setiap hari cantik.
Gak mungkin lah gak cantik hari ini.
Pucuk dicinta ulam pun tiba.
Pucuknya kayaknya udah mekar nih sekarang nih.
Aduh, Sisi hari ini bersinar banget sih.
Sinarnya tuh ngalahin terangnya lampu tol Cipularang sih.
Aduh, bersinar banget.
Sisi mah bisa aja, pura-pura aja sih.
Bob, lo gak jelas banget sih.
Ketawa-ketawa nggak jelas, bilang makasih. Makasih buat apaan? Ah.
Lu mah.
ah belum lah
Lo ke sini sendiri doang?
Kok gak ada?
Nih ada nih.
Yang ganteng nih di sini.
Kenapa nggak ditanyain yang di sini?
Terus lu mau ngapain di sini?
Dah, emang Roman duit gocengan apa bisa dikantongin?
Ih, ngapain sih nanyain orang yang gak ada?
Cemburu buat apaan?
Ih, lu masih kode-kode juga ya?
Lu datang ke sini berarti lu nerima cinta gua sih.
Pura-pura.
Sumpah gue gak ngerti.
Apaan sih? Yang jelas dong.
Semua kado yang dikasih ke lu itu dari gue.
Dari siapa lagi?
Masa jadi petugas sensus penduduk?
Kenapa sih?
Kok kayak iklan obat migrain sih?
Sih, kenapa sih?
Kenapa sih?
Kita mampir ke salon dulu yuk.
Kok ada kertas?